Hari Raya Idul Adha atau Idul Kurban menjadi saat istimewa bagi pemilik salon domba tanduk di Desa Sumber Sawit, Magetan, Jawa Timur menuai berkah.
Seperti di salon domba milik Adif Abdul Qadir menjelang Hari Raya Kurban.
Salon kecantikan domba miliknya selalu ramai didatangi warga yang ingin mencukur bulu domba agar rapi.
Tak hanya itu, domba tersebut juga mendapatkan perawatan tanduk dan kuku sebelum disembelih untuk kurban.
Bulu yang semula lebat dipangkas untuk mengurangi resiko penyakit.
Apalagi saat ini merajalela penyakit kuku dan mulut yang menghantui para peternak sapi maupun peternak kambing.
Setelah dipotong dan dirapikan, kemudian domba tanduk ini kemudian dimandikan menggunakan sabun agar bersih dan harum.
Untuk selanjutnya dikeringkan menggunakan alat pengering hingga terlihat cantik.
Untuk satu ekor domba yang disalon hanya butuh waktu antara 10 hingga 30 menit.
Ya, ini untuk salah satu servis dari kandang kami.
Untuk domba-domba yang bulunya tebal itu kita cukur biar kelihatan bersih.
Juga terhindar dari kotoran-kotoran.
Salon domba merupakan pelayanan yang diberikan Adif kepada pembeli domba di tempatnya menjual hewan kurban.
Dalam sehari ia mampu menjual.

Untuk harga, biasa dijual mulai Rp2.500.000 hingga Rp4 juta untuk domba berukuran besar.
Sementara itu, peternak sapi di Dukuh Semaran, Desa Jurug, Boyolali, Jawa Tengah memiliki tradisi unik.
Dengan mengarak sapi yang telah laku terjual untuk berkeliling kampung.
Sapi diarak sebagai kenang-kenangan terakhir setelah para peternak memelihara sapi-sapi ini.
Selama kurun waktu sekitar 2 tahun.
Tradisi tahunan sih Mas dari Desa Kampung Seni.
Kalau ada sapi kurban yang laku, biasanya kami sering melakukan syukuran, sedekah gitu, Mas.
Selain mengarak sapi, salah satu peternak juga turut menggelar syukuran dengan membagikan nasi bancakan sego gudang kepada sejumlah tetangga.
Acara ini digelar sebagai bentuk ucapan syukur atas penjualan beberapa ekor sapi untuk hewan kurban.
Di antaranya dua ekor sapi jumbo yang laku terjual dengan harga 75 dan 60 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.